Sebuah kapal penarik batu bara yang melintas di Sungai Tembesi, Kabupaten Batanghari, Jambi.
Dilempar molotov oleh warga.
Aksi ini dilakukan warga karena kapal melanggar kesepakatan untuk tidak melintas.
Api yang berada di atas kapal membuat anak buah kapal yang ada di dalamnya panik.
Dan berusaha memadamkan kobaran api. Sira ki mboten ada.
Diduga aksi ini terjadi karena warga kesal dengan ulah kapal batubara.
Yang sering menabrak jembatan, terutama jembatan.
Tembesi, dan Jembatan Batanghari 1.
Warga menilai tidak ada itikat baik dari pemilik kapal untuk memperbaiki jembatan-jembatan yang rusak itu.
Belum ada warga yang ditahan dalam pelemparan molotov ini.
Api, api, terbakar kapal.
Masyarakat menginginkan sebenarnya ada perbaikan ya.
Yang mana masyarakat meminta kepada pengusaha agar memperbaiki dulu.
Memperbaiki dulu jembatan tersebut.
Namun karena ada beberapa pengusaha yang melewati tongkang.
Sehingga masyarakat merasa kesal ya.
Merasa kesal sehingga terjadilah pelemparan.
Ataupun terjadi eksiden yang kemarin terjadi.